Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Oh iya, aku sampai lupa.
Oma juga kangen.
Eh, panjang umur.
Saya udah sampai di tempat tujuan saya.
Sinyal di sini jelek.
Kamu gak usah khawatir ya, saya baik-baik aja.
Masa baik-baik aja, katanya besok pulang.
Besok pulang ya. Coba kamu telepon deh.
Di luar jangkauan, Ma.
Ya, mungkin ini kali daerahnya di pedalaman mungkin ya.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Kamu lagi cari siapa?
Aku coba telepon kamu, kenapa gak bisa?
Cuma centang satu, Ma.
Padahal tadi baru aja dia chat kan?
Ya mungkin sinyal kali ya.
Susah lah mungkin daerahnya juga.
Yang penting dia baik-baik aja dan udah ngabarin. Alhamdulillah.
Kok besok sih, Ma?
Sabar ya, tapi kan papa ada kerjaan.
Harus ngertiin dong Rena ya.
Tapi malam ini Rena mau gak bobo sama mama?
Kami semua rindu sama kamu.
Lakuin semua tugas lo.
Jangan sampai ketahuan.
Ya ampun, anak mama ini pinter banget sih.
Udah gosok gigi, udah wangi.
Biarpun tidur tetap cantik.
Abis ini kita ganti baju tidur ya.
Gitu.
Temenin mama bobo ya.
Sebelum tidur harus apa dulu?
Harus apa dulu?
Kita baca doa bareng-bareng ya.
Terima kasih untuk hari ini ya Allah.
Terima kasih untuk hari ini ya Allah.
Yang lebih indah.
Yang lebih indah.
Rena udah kangen sama papa.
Kabulin doa aku ya Allah.
Aku sampai lupa. Lupa nelfon papa lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa belum tidur?
Jadi gini, Pak.
Kemarin pas papa telepon Mama Rosa.
Sebenarnya ada aku di sampingnya.
Jadi aku dengar pembicaraan papa ke mama soal Elsa.
Papa jangan sungkan sama aku.
Elsa kapan dipindahinnya, Pak?
Besok Elsa akan dipindahkan ke tempat rehabilitasi.
Aku temenin papa ya. Kita bareng-bareng.
Jangan dipaksain, Din.
Kamu pikirin juga kehamilan kamu ya.
Pak, aku baik-baik aja.
Kita harus jalanin semua ini sama sama, Pak.
Aku gak mau papa sendirian, aku temenin.
Besok kita ketemu jam 9 ya.
Kita berangkat lebih awal aja, jadi sampai di lapas jam 10.
Oke kalau gitu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku bikinin kopi buat kamu.
Pas kamu di rumah mama kamu gimana?
Ada sesuatu yang mencurigakan nggak sih?
Mungkin ada orang yang mengintai dari luar atau hal-hal aneh gitu.
Gak ada kok.
Lagian kan kamu udah kirim 3 penjaga ke sana.
Jadi pasti gak ada yang berani aneh-aneh sama aku.
Soalnya adik aku juga di kantor dia.
Dan aku sempat ngecek juga sih.
Katanya sekarang udah aman.
Nggak ada yang mencurigakan juga dan nggak ada orang yang ngancem dia.
Aku terlalu khawatir sama kalian.
kau mau nelfon siapa malam malam
Aku mau telepon Al dulu.
aku mau telepon anu dulu bentar

jam pouco aku sampe gue mau
nah misal ini anya pasti udah siapa
kayaknya aku salah merry

ya kalau democrati dulu
milik mary udah sampe